Hujan yang mengguyur ibu kota sejak Jumat malam menyebabkan banjir di sejumlah kawasan.
Salah satunya di kawasan Cipinang Melayu, Jakarta Timur.
Menurut laporan pandangan mata koresponden CNN Indonesia Mahardika Utama,
Sejumlah rumah di RT 4, RW 4, Kelurahan Cipinang Melayu, Jakarta Timur mulai terendam banjir.
Karena hujan belum berhenti, beberapa warga memutuskan untuk mengungsi.
Warga juga memindahkan barang-barang mereka ke kawasan yang lebih tinggi.
Kendaraan pribadi diparkir oleh sejumlah warga di Jalan Raya Kalimalang agar tidak terendam banjir.
Selain di RT 4, beberapa rumah di RT lain di RW 4 dan RW 3 Kelurahan Cipinang Melayu turut mengalami banjir.